Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan merelokasi nelayan di kawasan pantai utara Jakarta ke beberapa pulau di Kepulauan Seribu.
Namun para nelayan berkeberatan dengan alasan hasil melaut akan berkurang dan sulit menyesuaikan diri dengan tempat yang baru.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi dari kawasan Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara.
Dalam waktu dekat, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana akan memindahkan atau merelokasi warga nelayan yang berada di kawasan pantai utara Jakarta ini.
Dan kebijakan ini justru mendapatkan beragam penolakan dari masyarakat, khususnya masyarakat yang berada di kawasan pantai utara Jakarta ini.
Tadi saya sempat mewawancari beberapa di antara mereka, mereka mengatakan bahwa kebijakan ini tidak baik untuk mereka.
Karena memang mereka sudah menganggap kawasan seperti Pelabuhan Muara Angke ini sebagai kawasan yang sudah populer bagi mereka untuk mencari pendapatan setiap hari.
Dan kebijakan ini justru didasarkan oleh anggapan bahwa kawasan pantai utara Jakarta ini tidak layak lagi untuk dijadikan tempat menangkap ikan.
Dan selain itu juga hasil tangkapan berupa komoditi ikan juga dianggap sudah tercemar oleh limbah serta logam berat.
Dari dampak.
Pabrik-pabrik yang ada di sekitar kawasan ini.
Untuk lebih jelas saya akan mengajak Anda untuk berbincang langsung dengan salah seorang nelayan di kawasan ini.
Selamat siang Pak, dengan Pak siapa?
Pak Tasim, ada wacana untuk memindahkan masyarakat nelayan tradisional yang ada di kawasan pantai utara Jakarta ini ke Pulau Seribu.
Setuju atau tidak dengan ini?
Ya sebetulnya saya itu keberatan, Pak.
Masalahnya saya itu kan carikannya kan di sekitar wilayah sini.
Misalnya kalau saya itu dipindahkan di Pulau Seribu.
Otomatis kan cari ikannya kan jauh lagi.
Sedangkan di Pulau Seribu kan kebanyakan banyak-banyak karang gitu kan segala macam.
Sedangkan saya kan pakainya jaring-jaring kecil.
Kalau nyangkut-nyangkut karang otomatis kan rusak.
Jaringnya nggak kena, capek, dibetulin lagi.
Kalau di sini kan enak.
Ikannya deket, terus masuknya deket.
Tapi katanya nanti akan diberikan sejumlah fasilitas, sarana yang mendukung.
Dan dijamin nanti juga akan.
Lancar perjalanan, gimana komentarnya?
Ya kalau masalah seperti ini saya sih kurang tahu masalahnya.
Yang penting saya itu intinya sih cari ikannya itu kalau di sini kan dekat.
Jadi nggak ke mana-mana.
Misalnya itu kalau cari ikan sampai ke Pulau Seribu di sana, carinya di mana?
Di sini juga banyak karang gitu.
Kendalanya begitu ya, dan artinya tidak setuju dengan ada rencana itu.
Memang nggak setuju.
Kalau bagi saya itu nelayan kecil.
Baik, terima kasih Pak Tasim ya.
Ya, itu dia komentar dari warga nelayan yang berada di kawasan Pantai Utara Jakarta ini.
Dan penolakan tersebut memang tidak hanya dari warga nelayan seperti Pak Tasim.
Warga yang ada di Pulau Seribu pun juga yang tadi juga saya sempat hubungi mengatakan bahwa.
Ada kekhawatiran gesekan antara kedatangan warga daratan ini ke pulau.
Dan juga disebabkan oleh perbedaan kultur serta tatanan ekonomi yang sudah mulai stabil.
Di kawasan Pulau Seribu.
Inilah kekhawatiran-kekhawatiran ini yang diminta untuk bisa dipertimbangkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Untuk merelokasi mereka ke Pulau Seribu.